Sudah ada perkembangan terbaru yang langsung dari Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Langsung dari rekan-rekan kami di lapangan mengenai pembebasan 10 WNI.
Yang dilakukan oleh kelompok teroris Abu Sayyaf.
Dan berikut adalah gambar yang langsung dikirim oleh rekan kami di lapangan.
Ini sudah tiba 10 WNI yang bebas dari sandera kelompok Abu Sayyaf.
Ya, pesawat ini membawa 10 WNI yang baru saja tiba di Bandara Udara.
Halim Perdana Kusuma Jakarta setelah sebelumnya memang sempat transit di Banjarmasin.
Ya, 10 WNI ini tiba di Jakarta pukul 11.28 hari Minggu waktu Indonesia Barat.
Langsung tiba di Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Ini kita saksikan pembebasannya yang memang sudah disandra dari akhir bulan Maret lalu.
Hampir sebulan kini sudah tiba, sudah dibebaskan oleh kelompok teroris Abu Sayyaf.
Diarahin ke depannya. Ininya. Record on. Iya.
ya memang presiden jokowi sudah tiba
Memang Presiden Joko Widodo.
Widodo sore tadi juga telah mengadakan konferensi pers.
Guna mengkonfirmasi bahwa 10 WNI yang disandra oleh kelompok teroris Abu Sayyaf ini sudah dibebaskan.
Jokowi juga menambahkan bahwa pemerintah masih terus melanjutkan upaya untuk membebaskan 4 WNI lainnya.
ABK WNI lainnya yang masih disandra oleh kelompok Abu Sayyaf?
Ya, pesawat ini membawa 10 WNI yang baru saja tiba.
Ini kita saksikan bersama.
Namun belum muncul satupun WNI yang turun dari pesawat tersebut.
Ya, memang sebelumnya kami juga mendengar bahwa 10 WNI ini sudah dibebaskan.
Kabar tersebut pertama kali didengar.
Ini dari rekan kami di media CNN Filipina yang mengkonfirmasi langsung kabar ini ke kepolisian Filipina.
Mereka mengkonfirmasi bahwa 10 warga negara Filipina.
Ini 10 warga negara Indonesia maksud kami yang disandra oleh kelompok Abu Sayyaf telah dibebaskan.
Dan 10 WNI ini dilepas oleh penyandera di depan rumah Gubernur Sulu, Tototan di Kepulauan Tawi-Tawi, Filipina.
Ya, namun nama-nama 10 WNI tersebut kami masih belum jelas, belum dapat dikonfirmasi.
Ya, 10 warga negara Indonesia yang disandra oleh kelompok militan Abu Sayyaf ini dibebaskan hari ini, hari Minggu 1 Mei 2016.
Memang kami ini diberitahukan dilakukan dengan membayar uang.
Ya, kami informasikan kembali sebelumnya memang kami sudah mendengar bahwa 10 WNI telah dibebaskan.
Kabar tersebut pertama kali kami dapatkan dari rekan-rekan kami di CNN Filipina.
Yang mengkonfirmasi langsung kabar ini ke kepolisian Filipina.
Mereka mengkonfirmasi bahwa 10 warga negara Indonesia yang disandra oleh kelompok Abu Sayyaf telah dibebaskan.
WNI itu dilepas oleh penyandra di depan rumah Gubernur Sulu Tototan di Kepulauan Tawi-Tawi, Filipina, Minggu siang waktu setempat.
Ya, kami.
yang diberikan penghubungan untuk mengembangkan kembang kembang yang diberikan oleh penyandra di depan rumah gubernur sulu tototan di kepulauan tawi tawi filipina
Yang beralamat di Batu Aji, Batam.
Kemudian yang kedua ada Julian Philip yang beralamat di Tondang Utara, Minahasa.
Kemudian ada Alfian Levis Petty yang beralamatkan di Priuk, Jakarta Utara.
Kemudian ada Mahmud dari Banjarmasin, Kalimantan Selatan.
Kemudian ada Surya Syah dari Kendari, Sulawesi Tenggara.
Suryanto dari Gilireng Wajo, Sulawesi Selatan.
Wawan Saputra dari Malili Palopo.
Kemudian ada Bayu Oktavianto dari Klaten.
Kemudian ada Rinaldi dari Makassar.
Dan WNI ke-10 yang berhasil dibebaskan adalah Wendy Ragnadian yang bertempat tinggal di Padang, Sumatera Barat.
Ini mungkin bisa jadi anak dari Bapak Aidil yang baru saja tadi kami hubungi melalui sambungan via telepon yang memang belum dapat dikonfirmasi.
Pihak perusahaan mengenai kondisi dari anaknya yang sudah dibebaskan oleh kelompok teroris Abu Sayyaf.
10 WNI yang disandra oleh Abu Sayyaf hari ini telah dibebaskan setelah lebih dari satu bulan berada dalam sekapan kelompok teroris yang berbasis di Filipina tersebut.
Proses pembebasan sandera ini berjalan cukup panjang dengan dilema diplomasi yang menghambat militer.
dengan dilema diplomasi yang menghambat militer ri
Operasi penyelamatan ke Filipina. Dan berikut lini masa upaya pembebasan 10 WNI.
Kami akan hadirkan kepada Anda. Ya, awalnya dua kapal asal Indonesia yang dijadwalkan untuk
Mengantarkan batubara ke Filipina, yaitu kapal tunda Brahma 12, kemudian ada kapal tongkang.
Anan 12 ini disergap oleh kelompok bersenjata pimpinan Abu Sayyaf. Pada penyergapan ini 10 WNI.
Disandra, satu orang ABK ditembak dan 5 orang berhasil selamat. Ini Anda bisa melihat di gambar.
Yang ada di layar kaca Anda sudah turun beberapa orang, mungkin ini bisa jadi 10 WNI yang sudah.
Dibebaskan, sudah masuk ke dalam mobil. Ya, kami lanjutkan kembali lini masa dari penyanderaan.
Oleh kelompok Abu Sayyaf. Di tanggal 29 Maret, dua pejabat militer Filipina.
Menyebut bahwa kelompok Abu Sayyaf telah meminta uang tebusan senilai 15 miliar rupiah. Meski
Indonesia memiliki opsi melakukan operasi penyelamatan dengan menggunakan pasukan militer.
TNI, lokasi Sandra yang berada di Filipina dan izin masuk ke Filipina yang tidak kunjung turun.
Membuat upaya penyelamatan ini menjadi lebih sulit. Ya, dengan upaya diplomasi untuk melakukan operasi.
Penyelamatan yang tidak kunjung turun.
Mulai beredar kabar di media massa bahwa Abu Sayyaf telah menentukan tenggat waktu untuk
Pembayaran uang tebusan pada tanggal 8 April 2016 lalu. Namun kabar ini ditampik oleh Menlu.
Retno Marsudi dan juga Wapres Jusuf Kalla. Dan hingga tanggal tersebut berlalu tidak ada kabar.
Selamatnya maupun eksekusinya 10 WNI yang disandera. Ya, ini sudah berlangsung.
Sudah turun 10 WNI dari kapal yang datang dari Filipina ke Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Nanti kita akan terhubung dengan rekan-rekan kami di lapangan untuk mengetahui informasi.
Terbaru, proses apakah selanjutnya yang akan dilakukan oleh pihak Republik Indonesia kepada
WNI yang sudah bebas dari penyanderaan oleh kelompok teroris Abu Sayyaf ini.
Baik, ini sudah berjalan keluar. Kami lanjutkan kembali lini masa penyanderaan yang dilakukan.
Oleh kelompok teroris Abu Sayyaf ini di tanggal 9 April 2016. Militer Filipina dikabarkan.
Bentrok dengan kelompok Abu Sayyaf di mana 50 tentara Filipina ini terluka dan.
Lainnya dikabarkan tewas. Ini ada Ibu Menlu Retno Marsudi. Mungkin rekan-rekan kami akan memberi.
Akan menanyakan seputar update atau perkembangan terbaru di lapangan. Baik, kami akan menunggu.
Informasi dari Menteri Luar Negeri. Tepat pada pukul 23.30 pesawat yang membawa 10 sandera.
ABK kita telah tiba dengan selamat di Jakarta.
ABK WNI tersebut.
Dibawa ke rumah sakit untuk dilakukan pengecekan kesehatan. Rumah sakit yang akan
Adalah Rumah Sakit Angkatan Darat Gatot Subroto. Jadi malam ini dan besok semuanya akan tergantung pada situasi. Akan.
Sekali lagi pemeriksaan kesehatan kepada 10 ABK tersebut. Jadi itu saja yang ingin saya sampaikan dan setelah
Itu akan ada proses serah terima karena serah terima sudah dilakukan dari pemerintah Filipina.
Kepada kita setelah proses kesehatan, pemeriksaan kesehatan ini selesai dilakukan.
Maka dari pemerintah akan menyampaikan kembali kepada keluarga masing-masing.
ABK. Jadi update itu yang ingin saya sampaikan kepada teman-teman media. Terima kasih. Terima kasih. Ya. Serah terima kepada keluarga kapan, Bu? Serah terima kepada keluarga. Ya.
Baik, itu tadi kabar perkembangan terbaru yang disampaikan oleh Menteri Luar Negeri Republik.
Indonesia Retno Marsudi bahwa 10 ABK yang sudah dibebaskan akan diberangkatkan ke Rumah Sakit Angkatan.
Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat Gatot Subroto, Jakarta. Dan kita akan tunggu terus informasi.
Terbarunya dari rekan-rekan kami di lapangan.